Ratusan pesepeda perempuan menggalang dana untuk pendidikan anak perempuan.
Kegiatan digelar serentak secara virtual dari sejumlah lokasi di Indonesia.
Ada lebih dari 500 pesepeda perempuan di 34 provinsi ikut dalam aksi solidaritas Ride for Equality.
Untuk mendukung penyelenggaraan kelas kepemimpinan bagi anak perempuan terpilih dari seluruh Indonesia.
Pesepeda bebas menentukan rute perjalanan dengan mengikuti ketentuan panjang lintasan.
Sejauh 21 km hingga 210 km serta waktu bersepeda hingga tanggal 6 Maret 2020.
Kegiatan yang digelar dengan tetap memperhatikan protokol kesehatan ini.
Merupakan upaya penggalangan dana publik melalui situs kitabisa.com.
Pengumpulan dana untuk membiayai kegiatan Girls Leadership Academy ini.
Menargetkan pengumpulan dana mencapai 400 juta rupiah dan akan ditutup pada 10 Maret 2022.
Yang merupakan bagian dari serangkaian acara dalam rangka memperingati Hari Perempuan Internasional.
Fokusnya memang kepada pendidikan anak perempuan.
Terutama pendidikan kepemimpinan juga.
Jadi pengembangan diri dan pelatihan kepemimpinan untuk anak-anak perempuan.